Sebelum mendapat bantuan atau pembinaan dari Bank Indonesia itu masih tradisional dan masih manual lah, dalam arti masih alami.
Saya sangat setuju ya program BI dari hulu ke hilir, program ekonomi kerakyatan berbasis digital itu memang sangat cocok untuk dunia ekonomi pertanian sekarang ini.
Bila mengunjungi Kabupaten Brebes, Jawa Tengah, di sepanjang jalan Anda akan disuguhkan pemandangan hamparan lahan pertanian bawang merah.
Dengan luas lahan tanam sekitar 30.000 hektar, Kabupaten Brebes terkenal sebagai sentra.
Komoditi bawang merah terbesar di Indonesia.
Maka tidak heran jika pada 2015 lalu capaian bawang merah di Kabupaten Brebes menyentuh angka lebih dari 400 ribu ton.
Meski sebagai salah satu produk komoditi unggulan Kabupaten Brebes, namun menurut data Bank Indonesia, bawang merah masuk dalam 5 tertinggi penyebab inflasi.
Beragam hal menjadi penyebabnya, mulai dari masalah on farm atau saat produksi,
Hingga masalah off farm atau saat panen.
BI memperbaiki kegiatan perbawang merahan di Brebes secara nggak langsung akan memberi sumbangsi kepada nasional.
Sebagai bagian dari Tim Pengendali Inflasi Daerah atau TPID.
BI terus mengembangkan potensi usaha bawang merah di Kabupaten Brebes.
Di antaranya melalui bantuan teknis.
Banyak hal yang dapat dipelajari oleh klaster binaan BI.
Akan diberi pemahaman, mulai dari pengenalan bibit,
Cara menanam, aturan dalam menanam, hingga strategi pemasaran.
Menunjang kegiatan kelompok Tani Mekarjaya yang memiliki pasar industri pabrik tadi.
Saya mendapatkan bantuan tempat penyimpanan macam ini.
Itu untuk penyimpanan bawang yang sudah tanpa daun harus menggunakan ini supaya tidak rusak.
Itu sejumlah 100 unit.
Agar petani bawang merah dapat terus berproduksi dan mendapatkan harga secara adil.
Sebenarnya kalau petani itu tidak susah dia memasarkan.
Tapi masalahnya dia dapat harganya itu yang tidak baik atau ada ujungnya rendah.
Jadi mereka menghasilkan itu udah.
Menghasilkan bawang, begitu saat bawangnya udah mau panen.
Itu sudah didatangi oleh para penebas-penebas tadi atau pedagang perantara tadi.
Tapi ya itu, ke penebas itu kan membeli harganya kan lebih lebih.
Tanpa tatap muka yang mempertemukan pemangku kepentingan.
Sementara bagi para petani, aplikasi ini berfungsi untuk memantau harga kebutuhan pokok masyarakat.
Untuk semakin memudahkan para petani, BI juga memberikan akses keuangan berupa layanan keuangan digital atau LKD.
Layanan non tunai ini mempermudah kegiatan bisa membayar tanpa harus menggunakan uang.
Berapapun jumlahnya, pecahan berapapun, tidak susah sulit-sulit menukarkan receh.
Nah, dari situ saya tertarik. Wah, kalau gitu saya membayar orang misalkan 100.750 rupiah.
Itu saya bisa langsung masukkan ke rekening dia tanpa saya susah menukarkan di pom bensin atau di pedagang atau ke mana-mana.
Pemerintah daerah setempat menilai program sinergi hulu ke hilir Bank Indonesia.
Signifikan terhadap tata kelola dan budidaya bawang merah di Brebes.
Saya atas nama pemerintah daerah dan juga masyarakat, khususnya para petani, juga petani bawang.
Telah menyampaikan terima kasih khususnya kepada Bank Indonesia Tegal.
Yang selama ini melakukan kerjasama dengan baik.
Selama 5 tahun, masyarakat khususnya para petani telah mendapat pembimbingan.
Pelatihan, pendampingan, sehingga akhirnya alhamdulillah proses dari panen maupun proses dari hasil produksi khususnya bawang merah.
Mengalami kenaikan yang sangat bagus.
Baik kualitas maupun produktivitasnya.
Kelompok tani yang menjadi klaster Bank Indonesia itu nilai jualnya lebih bagus.
Model on farmnya maupun off farmnya, distribusinya, perdagangannya, pembibitannya.
Saya kira sangat potensial sekali direplikasi di komoditi lainnya.